Nah, habis olahraga sebenarnya ini agak-agak jahat sih ya, ngemil coklat, boleh gak sih?
Nah, itu dia. Ya bolehlah, coklat kan ada buat dinikmati.
Yang dark coklat lah ya supaya nggak terlalu berdosa.
Nah, bicara tentang coklat, ada kreasi dari dua sosok Kartini tanah air.
Ada dari Anne Avanti dan juga Ermei Trisniarti yang menyulap coklat dengan ornamen batik.
Kotak bermotif batik ini dibuat dari coklat putih sebagai dasar pola batik dan coklat hitam atau dark chocolate.
Kotak batik coklat berisi praline atau adonan gula, krim, dan kacang-kacangan dengan rasa almond, kopi, teh hijau, karamel, stroberi, dan coklat susu.
Untuk menghasilkan satu kotak batik dibutuhkan setengah kilogram coklat.
Bahan dipilih dari coklat produksi lokal.
Desain batik coklat dibuat oleh desainer Anne Avanti.
Dari berbagai motif yang dipersiapkan, Dapur Coklat sebagai pembuat coklat batik ini akhirnya memilih motif batik parang.
Kita di sini produk pralin, di mana kita ada box itu.
Itu dengan corak batik.
Proses dari awalnya itu cukup lumayan ini ya Mbak, itu ada kurang lebih sekitar 3,5 bulan itu untuk proyek ini.
Untuk coklatnya kurang lebih kita estimasikan bisa mencapai sekitar 250 kiloan.
Kotak batik ini hanya diproduksi 1.000 buah dalam 40 hari sejak diluncurkan.
Hasil penjualan akan disumbangkan ke Yayasan Wisma Kasih Bunda.
Untuk nanti sih rencananya sih kita akan mengeluarkan yang lumayan banyak jumlahnya.
Dan hasil dari penjualannya kita akan sumbangkan.
Nah, ini dia hasil kolaborasi dua Kartini Indonesia.
Desainer terkenal Anna Avanti dan juga pemilik Dapur Coklat.
Dan ini bukan batik biasa.
Nova Nayantaka, Tangerang.